Kita tahu kemarin ada pertandingan akhir pekan Liga 1, ada 9 pertandingan, 3 di antaranya ada iklan rumah judi SBL Corp yang terpampang di layar kaca.
Yang pertama adalah pada malam prime time 19.00 sampai 21.00 itu ada pertandingan Persita lawan PSIS Semarang di Stadion Indomilk Arena, di mana
Ketika kita menyaksikan pertandingan tersebut, ada iklan SGO Top di apa namanya di ribbon elektronik.
Kemudian hari Minggu tanggal 9 Juli 2022 di pertandingan Madura United melawan Persik Kediri.
Ada juga iklan SG Top yang ditayang di remote elektronik di Stadion Ratu Pamelingan Pamekasan Madura.
Malamnya jam 19.
30 sampai 21.00 ada pertandingan Persikabo melawan Persija Jakarta di Stadion Pakansari Cibinong Bogor.
Di sana bahkan ada di kaos Persikabo Bogor sebelum top.
Kemudian juga ada di e-board, baik itu elektronik maupun e-boardnya yang papan e-board yang ada di Stadion Pakansari Cibinong Bogor.
Ini meresahkan masyarakat.
Karena sampai sekarang rumah.
Judi dan segala turunannya itu kan dilarang di Indonesia. Ketika.
Dikaitkan atau dikontekkan dengan ada calon.